Nyucinya pakai kaki. Tahu? Gimana caranya? Maju. Caranya.
Aduh, malu-maluin banget sih.
Kenapa harus dia yang ngeliat?
Gak pernah ngeliat pemandangan sejelek itu.
Gak ada bagus-bagusnya.
Aduh, udahlah.
Amat deh.
Gimana kalau kita tinggal Non Cleo di sini aja, Mas? Ya.
Mumpung gak ada orang lain yang lihat, Mas.
Mumpung Non Cleo belum sadar, Mas ya.
Salah lah.
Cleo yang salah.
Dia udah selingkuh.
Aku nggak salah lah pastilah.
Ya bukan salah gue juga sih kayaknya nih.
Salah nggak ya, salah nggak ya?
Cleo kan baru lihat aku satu kali.
Aku nggak salah.
nona ada di sini
Sih?
Ngapain kamu ngusir?
Mengusir Nona.
Berani.
ngapain kamu sih nona
Kamu ngusir.
Kamu pikir.
Siapa? Kamu.
Aku Berry.
Nggak ada, Cleo nggak ada. Kenapa? Masih ada lagi. Kamu
Gak akan aku maafkan.
Sejak kapan gue itu nurutin perkataan lo, ha?
Lagian mandi di pagi hari itu enak.
Kalau gue nggak sabar, gue itu udah bilang.
Lo itu ternyata pinter banget ya.
Lo itu bisa nebak apa yang ada di pikiran gua.
Kalau dia ingat gimana ya?
Dia lupa ingatan ah.
Kan cuma lihat sekilas, mana ingat.
Gini aja, tenang, tenang.
Aku bilang aja aku temannya dia kalau dia ingat.
Kalau aku bilang temennya dia kan gak ada masalah.
Kamu bersihin ya semuanya.
Kan semuanya ini gara-gara kamu kemarin.
Terus lantainya itu digosok-gosok.
Biar nanti mengkilap semuanya.
Cibluk, denger nggak?
Kalau yang ini harus dicuci ulang.
Tuh lihat nodanya masih banyak banget.
Kamu bersihin sampai benar-benar bersih ya.
Aku gak mau ngeliat Nona sedikit pun di sini.
Kamu kerja ya.
Di mana saya bisa beli minum, Mbak?
Nih, aku kasih satu.

Baru pertama kali ketemu.
Berarti dia nggak inget aku dong.
Dia nggak inget aku.
Berarti bahkan aku nggak perlu pura-pura jadi temennya nih.
Pakai kaki.
Kalau kamu gak suka ketawa.
Kenapa sekarang kamu ketawa keras sekali, Cleo?
Apa sekarang kamu sudah mengalami
Saat-saat yang menyenangkan.
Yang tidak pernah kamu alami saat kamu bersama aku.
Ada lagi gak?
Ini gue punya tebakan ya.
Yang cuma ada di tiang listrik.
Buah, buah apa ya?
Ada yang tahu nggak?
Buahaya tegangan tinggi.
Kamu kenapa sih?
Kenapa sih kamu gak bisa senang-senang sama teman-teman, ketawa-tawa?
Ikut barengan gitu kan.
Enak.
Aku gak suka ketawa-ketawa.
Aku gak suka lucu-lucu.
Gak ada orang yang gak suka ketawa lucu-lucuan.
Coba kamu pikirin hal yang positif deh.
Yang menyenangkan buat kamu.
Siapa tahu kamu bisa senang-senang sama kita-kita di sini.
Aku nggak punya hal yang menyenangkan yang bisa dipikirin.
Jadi menurut kamu,
Kebersamaan sama aku tuh.
Nggak bikin kamu bahagia?